Menyampaikan titip salam juga kepada Ketua Umum Pak Muhaimin Iskandar.
Jadi kalau Pilpres itu ada yang ngurus sendiri.
Kita lihat, saya belum tahu bagaimana nanti setelah.
Sementara yang PKB urusannya lebih pada pileknya.
Nah, Pileg tentu ada beberapa.
Ada beberapa yang kita menggugat, tapi kita juga ada yang digugat.
Nah, ini sedang kita persiapkan data-datanya.
Kalau kita datanya lengkap, C1-nya lengkap, insya Allah aman.
Dan itu memang adalah satu tahapan yang memang harus diikuti dalam.
Dilalui dalam setiap proses pemilu.
Laporan Bapak dan Bu Ida di dalam gimana, Pak? Boleh tahu nggak, Pak? Ya.
Pak Presiden juga memberikan ucapan selamat kepada kita.
Dan menyampaikan titip salam juga kepada Ketua Umum Pak Muhaimin Iskandar.
Dan ya beliau merasa baguslah kerja kerja PKB.
Karena sudah semakin merata suara.
Ke Pak Muhaimin. Gimana? Pesan dari Presiden ke Pak Muhaimin.
Ya.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.